Bulan April lalu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan Tebet Eco Park di Jalan
Tebet Timur Raya, Jakarta Selatan. Taman seluas 7 hektar ini memiliki daya tarik yang tinggi.
Karena banyaknya fasilitas yang tersedia. Tidak hanya untuk berolahraga, banyak juga warga yang
Datang untuk piknik menghabiskan waktu di akhir pekan. Belum juga 3 bulan diresmikan, kini Tebet.
Eco Park ditutup sementara imbas parkir liar dan juga PKL yang menjamur di luar taman. Kapasitas
Maksimal seharusnya pengunjung hanya 1.500 orang setiap harinya. Namun pada kenyataannya yang
Datang ke Tebet Eco Park ini mencapai 7.000 pengunjung pada akhir pekan. Pengetatan tidak dilakukan.
Oleh Pemprov DKI dan juga petugas yang ada di sini mengakibatkan banyaknya fasilitas yang rusak dan
Juga banyaknya sampah yang berserakan. Melalui akun Instagram resmi Tebet Eco Park, pihak pengelola
Mengumumkan penutupan Taman Eco Park mulai 14 Juni hingga akhir bulan Juni 2020.
Penutupan ini dikarenakan ada perbaikan fasilitas serta area parkir yang tidak memadai.
Beberapa warga yang sering datang ke Tebet Eco Park ternyata masih ada yang belum tahu bahwa taman
Ini sedang masa perbaikan. Neneng salah satunya. Bersama anaknya, ia harus kembali pulang ke rumah.
Nggak tahu sama sekali. Makanya biasa iya, biasanya nggak pernah tutup, baru tahu tutup. Iya, soalnya.
Kan masyarakatnya bludak, jadi mungkin banyak yang rusak, Mbak. Permainan juga. Saya kemarin saya ke
Sini aja tuh banyak banget orangnya. Beraktivitas untuk lari pagi. Kalau pulang sekolah ya buat main-main aja sih.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan Pemprov DKI segera membangun area
Parkir dan merapikan kawasan pedagang kaki lima yang berjualan di sepanjang kawasan taman. Riza.
Juga mengatakan Pemprov DKI juga akan menyediakan bus listrik untuk mempermudah akses transportasi.
Umum ke kawasan Tebet Eco Park.
Terkait bus listrik sudah menjadi komitmen kita bersama ya, dalam rangka program Langit.
Biru kita sudah memulai, yaitu dengan pengadaan 30 buah bus listrik dari Transjakarta dan terus.
Akan ditingkatkan setiap tahunnya. Rizal juga menghimbau masyarakat tetap menjaga
Kebersihan dan protokol kesehatan. Bella Mulahela, Riki Maulana, Jakarta.